Ya, kita ingin menegaskan bahwa DPR itu lembaga politik.
Menyelesaikan persoalan ini dengan cara cara pengambilan kebijakan di DPR.
Baik panja ataupun pansus itu muaranya sama.
Cuman problemnya memang panja itu fokus di masing masing komisi.
Maka untuk menjawab keraguan publik, kami anggota panja dari Komisi 6 mengusulkan nanti ada panja gabungan.
Untuk mensinkronisasi di panja yang menelusuri terkait dengan penegakan hukumnya.
Di Komisi 3, yang di 6 terkait keperusahaannya, terus yang di 11 terkait dengan jasa keuangannya.
Supaya ini dalam beberapa kali ini satu waktu atau beberapa kesempatan bisa rapat bersama-sama mensinkronisasi.
Contoh misalkan saat ini misalkan kalau dari aspek hukumnya meskipun bukan tupoksi kami di Komisi enam.
Tapi kan kami perlu juga bertanya.
Hari ini kejaksaan menetapkan tersangka Benny Cokro dan kawan-kawan.
Kalau kita lihat.
Postur pemilikan saham di Jiwasraya itu, atau Jiwasraya bermain di sahamnya Bencok itu kalau nggak salah.
Nominalnya hanya prosentasenya 1,4% gitu loh.
Sementara ada di emiten-emiten lain yang memiliki porsi ya sampai 20% gitu.
Itu terungkap di salah satu media misalkan.
Tetapi itu bukan ranah kami.
Biarkanlah teman-teman di Panja Komisi 3 untuk menelusuri itu.
Tetapi dalam satu rapat gabungan itu kami bisa.
Sehingga kalaupun nanti ada penggantian aset.
Itu kan tidak hanya dari kelompoknya Beni Cokro dan kawan-kawan saja.
Tetapi bisa melebar.
Tapi sekali lagi ini bukan dalam rangka intervensi hukum.
Tapi hanya meluruskan informasi yang berkembang.
Khususnya yang beredar di teman-teman media gitu.
Jadi kalaupun dikatakan oleh Pak Irfan ini.
Membentuk panja bentuk ketidakseriusan itu juga tidak ya?
Kami sangat serius.
Bahkan panja itu.
Selain dengan Bang Arya dan kawan-kawan.
Kita rapat juga menghadirkan para pakar untuk menggali bagaimana solusi yang ditawarkan oleh para pakar tersebut.
Sehingga bisa kompilasi kita terhadap skenario skenario yang disampaikan oleh pemerintah.
Dan kita lihat juga di Komisi 11 juga melakukan hal yang sama.
Di Komisi 3 bahkan dengan kejaksa agungnya dihadirkan.
Itu bentuk keseriusan.
Tinggal bagaimana forum rapat bersama, rapat gabungan itu.
Apakah satu kali kesempatan, bisa dua kali.
Sehingga bisa menjawab.
Secara parsial, padahal tidak.
Semuanya bermuara.
Oke, baik. Pak Irfan, keraguan.
Publiknya apa sih?
Terhadap DPR dalam konteks soal panja ini.
Raya ya. Ya, Pak Panja ini kan sangat-sangat.
Komisi 3 tentang hukum, di Komisi 6 tentang BUMN.
kejaksaan johan rekli dari j tiga puluh empat
Holistik, yang komprehensif keseluruhannya.
Yang belum nampak saat ini gitu ya.
OJK di Komisi 11, kemudian di
Bumn nya di Komisi 6, Kejaksaan Agung.
Di Komisi 3. Saya lihat.
Dari semua ini sekarang yang
Paling menonjol itu Kejaksaan Agung.
Yang boleh saya katakan. Soal penindakannya.
Secara hukum ya? Ya, begitupun BPK gitu.
Saya belum melihat DPR.
Satu kecepatan yang diharapkan.
Oleh masyarakat gitu ya. Jadi.
Tetap sekarang masih leadership itu.
Masih ada di Kejaksaan Agung. Jangan.
Bicara OJK, jangan bicara.
Yang lain-lain. Saya kira Kejaksaan Agung.
Sudah sangat cepat dan begitu pun.
BPK. Kedua itu yang kita melihat sekarang.
Sudah menunjukkan langkah yang sangat konkret.
Meskipun tadi Mas Awi katakan.
Gabungan ya. Rencana. Rencana.
Itu bagaimana Pak Irfan? Itu kan juga.
Mungkin bisa menjawab soal tadi yang Anda katakan.
Sangat sektoral dan juga fragmented tadi.
Ya, kita harapkan begitu.
Dan mungkin setelah kembali dari masa.
Reses ini ada solusi yang final.
Jangan hanya sekedar exercise.
Tapi juga sudah harus ada.
Keputusan yang final. Sepahit apa pun.
Tapi kita harus kembali semua.
Ikut harus menanggung begitu. Ini karena.
Dosa kita semua sebetulnya sudah bertahun-tahun.
Saatnya kita untuk memperbaiki.
Membenahi BUMN kita.
Dan tadi sudah ada pelajaran yang sangat.
Mahal dengan BLPI.
Sekolah berulang-ulang terus.
Gitu ya, uang sekolah udah mahal begitu.
Kita masih harus bayar uang sekolah lagi. Udah.
Bayar uang sekolah BLBI.
enam ratus lima puluh triliun bayar uang sekolah senturi
Triliun, ini bayar uang sekolah.
Jiwasraya 13,5 triliun, kapan lagi?
Kita bisa kembali dengan apa.
Oke, Mas Awi, bagaimana tanggapan Anda dari
Apa yang dikatakan oleh Pak Irfan tadi? Ya, itu sebagai
Sebuah kritikan dan masukan.
Kami terima dengan baik tentu.
Kami di Komisi 6.
Terus mencari solusi bersama Kementerian BUMN.
Fokuskan di Kementerian BUMN bagaimana.
Penyelesaian persoalan ini. Pertama.
Tadi saya sampaikan bagaimana dengan dana.
Dana nasabah itu. Maka kemudian.
Seringkali kita minta memang.
Sengaja kita minta BUMN tidak.
Kementerian BUMN tidak terlalu.
Mengekspos apa yang akan.
Dilakukan karena sekali terekspos.
Dan tidak dilaksanakan itu kan bahaya.
Termasuk menjual Citos tadi maksudnya.
Ya itu kan salah satu skema.
Kan masih opsi-opsi gitu.
Jadi kalau kemudian.
Belum nampak, ya kita nampaknya.
Nanti di akhir Maret. Ketika
Pemerintah sudah tenggat waktunya menyelesaikan.
Ya itulah hasil kerja dari.
Panja bersama Kementerian BUMN gitu.
Kalau sekarang memang kita ya tidak.
Cuap-cuap dulu, jangan sampai kita.
Kebanyakan ngomong, kerjanya nggak ada.
Pas akhir Maret nanti nggak ada kerja.
Nanti kita bisa dituding bermacam-macam.
Baik, Bang Arya, targetnya dari
Kementerian BUMN dan juga Panja untuk menyelesaikan.
Masalah ini adakah kemudian target yang
Dipasang untuk bisa menyelesaikan.
Dan solusi jangka panjangnya apa?
Kita bahas nanti usai jeda di segmen terakhir.
Layar Demokrasi kami akan segera kembali.